Bapak itu nggak ada di mana-mana.
Padahal aku udah janji sama Amira buat bawa ke dia.
Akhirnya aku bisa juga ketemu sama papanya Rizky.
Aku mohon dia betul-betul ayah.
Kecil banget sih.
Yang penting sekarang Non jaga hati.
Senyum jadi bahagia, ya.
Non justru sangat cantik.
Kalau Non senyum kayak begini.
Aku janji akan selalu bikin Non tertawa.
Sampai kayak gitu.
Bener-bener ya si Arman.
Tuh kan Non sih nakal main di taman.
Segala jadi kotor kan?
Sini, sini aku bersihin.
Bude ngapain sih lempar-lempar sendal ke Non?
Siapa yang mau ngelempar Non Zahira, Arman?
Bude mau lempar kamu.
Lagian ngapain sih deket-deket Non Zaira? Hah?
Bener, Non, nggak sengaja.
Malahan tadi Arman udah bikin aku seneng, Bi.
Masih di sini? Hmm? Sana masuk, masuk, masuk. Man, ngerti nggak masuk? Hah? Masuk. Mohon, benar-benar nggak sengaja. Maaf ya, Non ya. Udah, Bi, nggak apa-apa. Kasih tahu, Man. Ngerti?
Ya bikin dia seneng doang. Udah, aku nggak ada maksud apa-apa lagi. Mata.
Kamu berkali-kali nggak ngerti juga. Man, dia itu nggak pantas.
P-A-N-T-S, nggak pantes.
Ngerti nggak sih?
Kamu itu harus cari perempuan yang sederajat sama kita, Man.
Kalau kamu nggak dapat,
Bude cariin di kampung banyak.
Tapi kamu jangan deketin Non Zaira dengan maksud hati.
Tugas kamu di sini tuh menjaga Non Zahira.
Nggak boleh lebih dari itu, ngerti?
Bagaimana keadaan orang itu?
Kalau dia tidur terus.
Kamu harus tetap awasi.
Dan jangan sampai dia pergi.
Kalau perlu kamu bilang sama dia.
Daerah Kembang Hijau itu adalah daerah yang sepi.
Kalau dia sempat hilang.
Bakal susah untuk dicari.
Seingat aku, Mama emang punya rumah dekat situ.
Bapak itu di sana ya?
Aku harus cek ke sana.
Kamu tuh lama banget sih keluarnya.
Aku udah pegel tau gak nunggunya.
Siapa yang nyuruh kamu datang ke sini?
kalau udah nunggu dari tadi
Kenapa nggak ngetok pintu aja?
Yang kemarin malam tiba-tiba nongol di depan rumahku siapa?
Kamu tuh masih mau gak sih ketemu sama papaku?
Masih minat nggak?
Tapi emangnya boleh sama mama kamu?
Bukannya mama kamu yang keras kepala.
Nggak bolehin aku ketemu sama papa kamu.
Ya udah kalau minat jangan bawel.
Pokoknya ntar datang.
Jam 12 di Taman Melati, oke?
Rizky, kamu baik banget sih, Ki.
Aku gak nyangka kamu bisa ngelakuin ini sama aku.
Selain kamu galak, nyebelin.
Terus suka marah-marah.
Ternyata kamu baik banget ya.
Ya mungkin awal-awal kita ketemunya.
Agak nggak enak aja.
Cuma sekarang aku bersyukur banget bisa kenal.
Sama kamu.
kamu gak gila kan senyum senyum sendiri

udah pokoknya ntar dateng ya jam dua belas
12.
Tapi mudah-mudahan Rizky.

Mudah-mudahan nanti aku bisa ketemu.
Sama papanya.
Dan mendapat jawaban dari semua ini.
Semoga orang itu benar-benar.

Semoga ayah memang masih hidup.
semoga ayah memang masih hidup
Sikap Leni malah semakin mencurigakan.
Ngapain coba aku ditaruh di rumah terpencil seperti ini?

Supaya lebih tenang.

Supaya aku nggak bisa melarikan diri.
Dan cari tahu yang sebenarnya mengenai diriku.
Selama ini aku.
Dibohongi sama Leni.
Tapi gimana caranya pergi dari sini?
Bi.
Aku mau jemput bapak itu, Bi.
Dan Rizky tahu dari mana kalau Pak Rusli ada di sini?
Berarti benar kan?
Mama umpetin bapak itu di sini.
Enggak, maksud saya.
Pak Rusli nggak ada di sini, Den. Nggak ada.
Bibi, Bibi yang buangin aku, Bi.
Aku mau jemput bapak itu.
Kalau emang Bibi nggak mau ngasih tahu.
Aku yang cari sendiri.
Bi, aku harus jemput bapak itu, Bi.
Ada di depan.
Leni pasti sudah kasih tahu.
Sudah kasih perintah ke dia.

Supaya aku jangan pergi.
Saya mohon banget, Den. Jangan, Den, jangan. Kan aku udah bilang, Bibi tenang aja. Nanti aku
Belain. Pokoknya aku harus bawa bapak itu pergi.
Dari sini. Den, Den, tolong Den, jangan, Den. Den, tolong, Den. Den, Den, saya mohon jangan. Di mana bapak itu, Bu? Saya nggak tahu. Pokoknya aku harus bawa bapak itu pergi dari sini.

pokoknya aku harus bawa bapak itu pergi dari sini
den kasih hati saya den
bi bi tenang aja
Den, jangan, Den.
Ya Allah, Pak Rusli.
Mana?
Yakin tadi bapak itu di sini?
Iya deh. Aduh, Dan ini gimana ini?
Jangan-jangan kabur lewat jendela.
Sama dia. Akhirnya aku bisa juga ketemu sama papanya Rizky.
Aku mohon dia betul-betul ayah.